Ya, masih bersama kami di Good Morning.
Kita akan masuk ke informasi berikutnya.
Pemirsa, tingginya permintaan sapi membuat sapi Madura kebanjiran pesanan.
Karena tidak ingin kehabisan, warga dan juga pedagang.
Di Situbondo, Jawa Timur harus rela berburu sapi di laut.
Ya, meskipun sapi ini bukan hewan air ya.
Tapi nyatanya sapi-sapi ini memang berenang di laut.
Anda penasaran kenapa ada sapi berenang di laut?
Kita lihat informasinya.
Sejumlah warga dan pedagang ternak langsung mencebur ke laut.
Memburu sapi-sapi incaran mereka.
Perburuan semakin seru karena beberapa sapi berenang menjauh dari dermaga.
Perjuangan mendapatkan sapi-sapi ini tidak mudah.
Karena bukan habitat asli, sapi ketakutan dan berusaha lari dari kejaran orang.
Karena tidak ada dermaga yang memadai untuk bongkar muat kapal.
Sapi-sapi asal Madura ini terpaksa dilempar ke laut.
Dari ketinggian kapal yang mencapai 2 meter.
Sapi-sapi harus berenang di air sedalam lebih dari 5 meter.
Sapi juga harus berenang sejauh 20 meter.
Karena kapal tidak bisa merapat ke bibir pantai.
Warga melakukan cara ini karena sapi Madura dikenal memiliki kualitas baik.
Untuk dijadikan hewan kurban.
Prosentasi daging sapi Madura lebih banyak dibanding sapi lain.
Selain itu, harga sapi Madura juga cukup murah.
Karena langsung dibeli dari pedagang asal Madura.
Jika baru turun dari kapal.
Satu ekor sapi hanya seharga 5 sampai 6 juta.
Sementara jika sudah sampai pasar.
Harganya mencapai 7 hingga 8 juta rupiah. Zainal Ali Mustafa, Situbondo.